Revitalisasi Lapangan Banteng terus dikebut. Taman yang dibangun untuk memperingati pembebasan Irian Barat ini sekarang punya tampilan yang baru.
Ya, kalau kata orang lukisan Mona Lisa itu indah. Kira-kira apakah seindah lukisan Mona Lisa? Nanti kita akan langsung lihat bersama ya.
Oke, usai sudah Good Morning edisi hari ini, jangan lewatkan sajian informasi terbaru CNN Indonesia 24 jam di Transvision dan UCTV.
Pokemonnya, Pak?
Ya, genangan-genangan lumut dan genangan masa lalu gitu.
Mari kita bekerja, ikuti.
Kali ini saya akan mengajak Anda ke suatu tempat yang berbeda dari sebelumnya.
Saya akan mengajak Anda untuk melihat lapangan banteng dari udara.
Dan inilah dia lapangan Banteng.
Kalian perhatikan, ada kolam di sisi kanan dan kiri saya.
Dan di tengah-tengahnya dilengkapi dengan, kita sebut saja di runway ya.
Mungkin ke depannya Lapangan Banteng tidak lagi hanya menjadi sebagai tempat pagelaran festival flora dan fauna.
Tetapi juga bisa menjadi pagelaran fashion show.
Ini menunjukkan bahwa Lapangan Banteng memang sangat good.
Paling baru ini satu.
Baru satu Dragon Ball ya.
Digimon ada juga, Pak?
Udah berapa banyak Pokemon?
Lumayan sih kalau Pokemon.
Kebetulan juga ada grupnya di sini.
Oh, ada grupnya di sini.
Ini di sini banyak Pokemonnya, Pak?
Mari kita bekerja, ikutin.
Hai para ibu-ibu semua.
Mau ngapain ini?
Kerja.
Apa itu maksudnya?
Begini. Keramik begini di net. Oh.
Oh.
Nah,

Sih?
Pohon yang baru ditanam nih.
Pohon ini semoga aja bukan menambah kerindangan di lapangan Banteng.
Tetapi juga menambah keteduhan di hati para pengunjungnya dan di hati masyarakat Indonesia.
Yang kita lihat tadi saat ini juga sudah dilengkapi oleh taman bermain anak.
Dan juga lapangan olahraga yang nantinya akan terbuka selama 24 jam.
Anda lihat hijaunya rumput di sini.
Matahari di mata gua.